Warga Kelurahan Sukaresmi Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat.
Digemparkan dengan temuan mayat terbungkus plastik polybag.
Tepatnya di Jalan Raya Cilebut.
Ironis, selain tubuhnya dilipat, bagian tangan dan kaki jasad perempuan itu
Juga terikat dengan tali.
Awalnya pegawai toko bangunan mengaku kaget melihat onggokan plastik.
Yang disandarkan di tembok saat hendak membuka toko.
Saat diperiksa, buntalan plastik yang dicurigai sebagai sampah itu
Justru berisi tubuh manusia.
Ada bungkusan plastik polybag gitu hitam.
Saya kira itu sampah, emang biasa orang naruh sampah di situ kan.
Saya bilang ini berat amat kayak manusia gitu kan.
Saya lapor ke Pak RT, gitu.
Akhirnya kan ya ketahuan begini, jadi banyak orang begini.
Polisi yang datang ke lokasi pun langsung melakukan identifikasi.
Mendengar kabar anaknya meninggal dengan tragis, orang tua korban langsung syok berat.
Sebelumnya Diska sempat dicari keluarga usai hilang sejak Rabu pagi.
Korban dilaporkan pamit keluar rumah mencari rental komputer untuk keperluan tugas sekolah.
Menurut informasi dari keluarga bahwa korban sejak kemarin pagi meninggalkan rumah pamit untuk satu keperluan.
Pribadi hingga pagi tadi tidak ditemukan. Pihak keluarga sudah mencari semalaman dan baru tadi pagi kita mendapatkan bahwa korban sudah ditemukan di sekitar Cilebut.
Penyelidikan, tentunya kan penemuan ada KTP di lokasi dan sebagainya kan masih harus di cross check lagi.
Apakah benar itu korban sesuai dengan KTP, tentu kita masih lakukan pemeriksaan.
Sejauh ini kita baru memeriksa ada kurang lebih 4 saksi.
Nah, sekarang masih lakukan pemeriksaan. Kita masih kejar di lapangan.
Usai dilakukan otopsi selama 4 jam di ruang forensik RSUD Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat,
Jenazah Diska Putri Kamis malam dipulangkan ke rumah duka.
semoga berjalan baik
Pak.
Sementara itu, ratusan warga yang menunggu sejak siang menyambut kedatangan jenazah di rumah duka di kampung desa Ciaruteun.
Usai disalatkan, jenazah korban langsung diboyong ke TPU sekitar rumah duka untuk dimakamkan oleh pihak keluarga.
Ada indikasi teman terdekat atau pelaku siapa? Ada.
Kami sudah sampaikan semua.
Mungkin polisi yang akan bisa memberikan statement.
Kami mendorong polisi, pihak kepolisian untuk segera mungkin mengungkap siapa dalang pelaku ini.
Sementara terkait indikasi dugaan pembunuhan, pihak keluarga menyerahkan sepenuhnya ke pihak berwajib dengan menyerahkan bukti kesaksian serta pihak yang dicurigai.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.